Satu tahun tempat hiburan di Surabaya tutup akibat pandemi.
Kini pemerintah Kota Surabaya berencana membuka kembali tempat hiburan malam yang masuk dalam kategori rekreasi hiburan umum atau RHU.
Sebagai relaksasi tempat usaha di tengah pandemi.
Meski peraturan wali kota, Perwali, terkait RHU belum jadi dan masih dalam pembahasan,
Para pengusaha tempat hiburan di Surabaya mulai melakukan berbagai persiapan agar bisa kembali buka.
Selama ini untuk mensiasati dampak pandemi, pengelola hiburan malam mengubah konsep hiburannya menjadi rumah makan.
Sehingga jam operasional kafe yang sebelumnya buka malam hingga dini hari berganti menjadi siang hingga malam hari.
Selain itu, tempat yang dulunya menyediakan minuman keras, kini lebih ke restoran.
Jadi mulai dari depan kita sudah mempersiapkan tempat cuci tangan buat para customer sama hand sanitizer.
Terus kita karyawan juga diwajibkan untuk memakai hand glove.
Sama masker dan juga menjaga lingkungan sekitar burung.
Mungkin jam protokol kesehatan tetap jalan, tapi jamnya ini jangan terlalu pendek.
Mungkin bisa jam 11 atau jam 12. Itu harapannya.
Pemkot Surabaya memang tengah membahas draft perwali tentang dibukanya tempat hiburan malam.
Pemkot juga sudah berkoordinasi dengan para pakar terkait rencana tersebut.
Namun hingga kini belum dipastikan syarat apa saja yang harus dipenuhi para pengelola usaha.
Agar bisa membuka kembali tempat hiburan malam.
Malang. Artinya ketika ini dibuka, tetap protokol kesehatan itu terjamin.
Dan tidak ada klaster baru dan tidak ada penambahan kasus baru.
Itu tugas utama kita itu.
Menurut epidemiolog Universitas Brawijaya Malang,
Jangan sampai dibukanya RHU di Surabaya ini justru menjadi klaster baru.
Perlu pengawasan yang ketat terkait protokol kesehatan pada tempat hiburan malam.
Yang potensi besar dilanggar.
Untuk di pembukaan tempat hiburan dan juga terutama hiburan malam.
Gitu ya. Saya rasa sih dari kacamata kami ya itu masih terlalu dini gitu loh untuk melakukan hal tersebut.
Karena kalau hiburan malam itu kan ketika ya biasanya kan tempatnya dengan ventilasi yang kurang bagus.
Kayak gitu. Dan ya pastinya orang di dalam situ juga.
Artinya tidak menggunakan yang 3M, masker, terus tidak menjaga jarak dan sebagainya.
Itu pasti nantinya akan meningkatkan lagi. Ini kan.
Holipah juga menyarankan Pemkot Surabaya perlu menyertakan ahli ekonomi.
Untuk mengkaji seberapa besar dampak ekonominya.
Jika dibandingkan dengan dampak kesehatan.
Bagi masyarakat.
Tim Liputan, Surabaya, Jawa Timur.